Dia kira saya suka apa?
Dengerin curhatannya soal Neng Rika.
Dia kira nggak sakit apa saya dengernya?
Masih sakit, Pur.
Ya wajar lah, Tis.
Dia kan temennya cuma elu.
Dia kan berteman cuma sama elu.
Jadi ya wajar kalau dia cerita sama lu.
Kok kamu jadi ngebelain si Kang Amin?
Siapa yang belain Amin?
Gue gak belain Amin.
Cuman gue gak belain lu.
Masa saya harus menyerah, Kang?
Masa nyerah, Kang?
Dulu Neng Rika juga pernah begitu.
Eh, taunya pulang kampung.
Dulu sih enggak.
Tapi itu dulu.
Nggak tahu kalau sekarang mah.
Lukanya udah kering, Bang.
Semoga aja Bang Ojak cepet sembuh.
Biar cepet narik lagi.
Biar cepet dapat uang belanja lagi.
Bukannya saya nggak mau dengerin curhatannya Kang Amin.
Ini teh sudah waktunya.
Waktunya ngojek atuh.
Silahkan mangga.
Tapi ini teh rumah saya.
Mau saya kunci dari luar.
Ngapain dikipasin sih, Bang?
Biar hilang perihnya.
Sana dikit.
Saya mau curhat.
Tadi saya dicurhatin sama Kang Amin.
Coba dipakai jalan, Bang.
Bu.
Elah.
Lu berani sama gua?
Saya mah cuma takut sama Allah, Kang.
Dengerin curhatannya soal Neng Rika.
Dia kira nggak sakit apa saya dengernya.
Masih sakit, Pur.
Dia kan temennya cuma elu.
Dia kan berteman cuma sama elu.
Jadi ya wajar kalau dia cerita sama lu.
Kok kamu jadi ngebelain si Kang Amin?
Siapa yang belain Amin?
Gue gak belain Amin.
Cuman gue gak belain lu.
Saya masih nggak percaya.
Kamu ngebelain si Kang Amin.
Saya kan belum selesai marahnya.
Buat gantiin uang yang gue kirim kampung kemarin.
Tumben belum ditelepon udah ke sini.
Saya ada perlu.
Ada perlu apa?
Curhat. Ih, curhat apa? Soal Neng Rika. Mbak Rika kan lagi pulang kampung. Mau nikah? Ih, apaan sih?
Mau saya bantuin? Emangnya saya.
Mbak Rika sebenarnya mau bilang sama kamu.
Kalau dia pulang kampung.
Tapi dia gak enak.
Gak enak kenapa?
Tanya aja nanti sama Mbak Rika pas dia pulang.